Saudara, kita ke informasi lain dari kasus dugaan korupsi Tata Niaga Timah.
Selain menetapkan 16 orang sebagai tersangka, Kejaksaan Agung masih memburu dalang.
Di balik aksi yang merugikan negara hingga Rp271 triliun.
Aset para tersangka juga dikejar.
Kejaksaan Agung terus mengembangkan penyidikan dugaan kasus korupsi tata niaga timah.
Wilayah izin usaha pertambangan di PT Timah periode 2015 hingga 2019.
Usai menetapkan 16 orang sebagai tersangka, termasuk dua di antaranya.
Yakni Helena Lim dan Harvey Moeis. Satu persatu harta para tersangka.
yang berkaitan dengan kasus korupsi disita penyidik.
Yang terbaru, dua kendaraan mewah milik Harvey Moeis, yakni Rolls Royce dan juga Mini Cooper.
Yang ditaksir mencapai 19 miliar rupiah disita dari kediaman Harvey.
Di kawasan Pakubuwono, Jakarta Selatan.
Selain melacak keberadaan aset para tersangka yang berkaitan dengan kasus,
Penyidik juga menelusuri siapa dalang di balik kasus ini.
Saksi telah diperiksa, termasuk pengusaha Robert Bono Susatya.
Usai diperiksa, Robert mengaku akan kooperatif.
Sebagai warga negara yang baik, saya sudah melakukan kewajiban.
Taati peraturan yang ada, saya juga diperiksa.
Direktur Penyidikan Jampidsus Kuntadi bilang,
Pemeriksaan Robert Bonosusatya dilakukan untuk mengetahui ada tidaknya
Keterkaitan antara tersangka Harvey Moeis dengan Robert dalam kasus dugaan korupsi timah.
Hari ini kami memeriksa, memanggil dan memeriksa saudara LBS.
Keterangan-keterangan itu akan membuat terang.
Peristiwa pidana yang sedang terjadi.
Dan tindak pidana tata kelola timah di.
Dugaan TPPU juga disasar oleh Kejaksaan Agung.
Dari 16 tersangka, beberapa orang sudah dikenakan pasal TPPU.
Tak menutup kemungkinan ada pesohor yang akan diperiksa dalam kasus.
Apakah nanti dalam kemungkinan bertambahnya tersangka ini akankah juga
Bukan saya menakuti, akan mengarah ke sana semua ya.
Sementara kita harus mendudukkan perkara ini secara konstruksi yuridis ya.
Orang-orang yang memang berada di dalam lingkaran itu.
Tapi ke depan mungkin kita kalau menjerat orang orang yang lain.

Tidak menutup kemungkinan orang yang menikmati tanpa harus melakukan satu tindak pidana secara langsung terhadap kerusakan lingkungan.
Kejaksaan Agung menyebut kerugian dalam kasus ini mencapai Rp271 triliun.
Kerugian ini disebut termasuk dampak kerusakan lingkungan dari keberadaan tambang timah ilegal.
Yang pengelolaannya melibatkan para tersangka.